Sekarang kita update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Hari ini jumlah tambahan COVID-19 di tanah air kembali mencetak rekor.
Pemerintah mengumumkan tambahan 4.634 kasus baru.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif corona menjadi 262.022 orang.
Kementerian Kesehatan lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan.
Penambahan 128 pasien positif COVID-19 yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 10.105 jiwa.
Di samping itu, kabar baik datang dari semakin banyaknya pasien positif corona yang sembuh.
Hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat diumumkan tambahan 3.895 pasien sembuh.
Dan totalnya kini menjadi 191.853 orang.